Aku tidak mengingat apa-apa.
Tapi Pajajaran.
Sepertinya aku tidak asing dengan nama itu.
Kau tahu Ratna Ningsih telah mengobrak-ngabrik kerajaanku.
Dan menculik anak buahku.
Tapi ketika aku hendak menuntut balas dendam.
Ada seorang bocah.
Yang kekuatannya luar biasa.
Dan sulit aku kalahkan.
Gusti Prabu kalah dengan seorang bocah.
Anak itu bukan anak sembarangan.
Anak itu betul-betul sakti mandraguna.
Serahkan pada hamba.
Hamba akan penggal kepala anak itu.
Dan menyerahkannya kepada Gusti Prabu.
Tidak semudah itu.
Apa yang kau mau, pendekar gundul?
Gusti Prabu harus menukarnya dengan tujuh gadis cantik.
Akan kusiapkan permintaanmu.
Ikutlah denganku ke istana.
Serta bawa anak buahmu.
Sendika Gusti.
Aku
Sekarang sudah saatnya.
Saya melanjutkan perjalanan saya.
Sekali lagi terima kasih banyak, Raden.
Sudah mempertaruhkan nyawanya untuk menyelamatkan kami.
Sebagai pesan untuk kalian.
Menjaga persatuan dan kesatuan.
Dan saling menjaga satu sama lain.
Bangkitkan keberanian kalian.
Jangan takut mati.
Karena kematian pasti akan datang.
Tapi seorang pemberani.
Hanya akan mati sekali.
Sedangkan seorang penakut.
Akan mati berkali-kali.
Karena dalam ketakutannya sendiri.
Sesungguhnya dia sudah mati.
Ada apa Nisana?
Izinkan saya melihatnya.
Terima kasih, Raden.
Anak saya sudah kembali tenang.
Jangan biarkan anak ibu ini terlalu lelah.
Untuk 2 atau 3 hari.
Sekali lagi, terima kasih banyak, Raden.
Akasep bisa jadi bubur.
Itu dia orangnya.
Nanda Prabu keponakanku tercinta Surawisesa.
Kita sudah sesuai rencana.
Apa yang telah kita rencanakan.
Prabowo.
Aku sudah menyuruh.
Narada.
Dan dia telah berjanji.
Akan menyuruh murid-muridnya.
Agar dia bisa menangkap.
Si bedebah itu keponakanku.
Sungguh ini berita bagus.
Dan aku yakin.
Kinarada pasti bisa dengan sangat mudah.
Begitu mudah untuk membunuh.
Untuk melanjutkan perjalanan.
Terima kasih, Raden.
Hati-hati.
Jalan.
Aku
Aku
Aku
Mas, tunggu Nyimas.
Sembah hormat hamba, Gusti.
Hamba sengaja datang untuk menghadap.
Hamba adalah murid dari Kinarada, Gusti.
Apa yang telah terjadi?
Kinarada telah tewas.
Seorang pemuda bernama Yudakara telah membunuhnya, Gusti.
Inilah seorang pendekar yang kau katakan sakti.
Tanpa hitungan hari.
Dia sudah mati di tangan Yudhakara.
Apa benar yang telah kamu lihat? Hah?
Apa yang hamba katakan ini adalah benar adanya, Gusti.
Agar Gusti mau bertanggung jawab.
Atas tewasnya guru kami Kinarada.
Baiklah.
Akan bertanggung jawab dengan mengirimmu ke neraka untuk menyusul.
Membuang waktu saja.
Kok berhenti? Orangnya berhasil.
Nyimas, Nyimas tahu orang itu siapa? Siapa sebenarnya orang itu? Suaranya, jurus-jurusnya.

Tapi kenapa dia tidak mengenaliku?
Kita tidak melawannya.
Kita pasti bisa melawannya.
Lebih baik kita lari.
Kita akan terlibat masalah besar.
Jika kita berurusan dengan mereka.
Mereka adalah prajurit.
Pajajaran.
Pajajaran adalah suatu kerajaan besar.
Kita akan terlibat masalah besar.
Jika kita terus berurusan dengan mereka.
Apalagi tadi aku melihat kau kesakitan.
Terus kamu megang palamu.
Apa kau mengingat sesuatu?
Aku tidak mengingat apa-apa.
apakah aku ya han
aku malah ultrasound
Pajajaran.
Sepertinya.
Aku tidak asing dengan nama.
Ah!
Tidak perlu kau mengingat masalahmu lagi.
Malah tambah parah.
Lebih baik kau ganti.
Dengan baju yang tadi aku belikan.
Ada apa nih, Mas?
Kamu sedang terluka.
Aku telah dianiaya perampok.
Aku mohon tolong selamatkan aku.
Aku akan menolong.
Kita istirahat di sini dulu ya.
Perjalanan kita kan masih jauh, A.
Besok pagi kita lanjutin.
Kita beristirahat di sini.
Aku akan pergi dulu.
Mencari kayu bakar.
Unang ikut ah.
Kalian berdua temani saja.

Aku akan menang.
sampai jumpa di video selanjutnya